Kemudian pada saat korban tidak berdaya.
Tersangka membekap mulut, hidung.
Sekaligus mencekik leher korban.
Sampai memastikan korban tidak bergerak lagi dan korban tidak bernafas lagi.
Tersangka keluar dari hotel untuk membeli koper.
Berwarna coklat terlebih dahulu, yang ukurannya lebih kecil dari ini.
Setelah itu kembali ke hotel, dicoba untuk memasukkan korban namun tidak cukup.
Kemudian tersangka keluar lagi membeli koper yang ada di depan sebagai barang bukti.
Korban ke dalam koper tersebut.
kemudian tersangka keluar lagi membeli koper yang ada di depan sebagai barang bukti
Kemudian setelah meletakkan korban di dalam koper, tersangka keluar hotel kembali.
Untuk menitipkan motor korban di penitipan motor.
Setelah itu kembali ke hotel.
Memesan kendaraan untuk membawa tersangka dan korban.
Serta ada uang yang di dalam tas korban tadi.
Ke arah Bitung, Tangerang.
Untuk menemui tersangka kedua.
Di mana tersangka kedua ini merupakan adik dari tersangka pertama.
Kemudian setelah sampai di Bitung, Tangerang.